Mama mau bawa pergi bayi ini.
Balikin bayi aku itu, bayi aku.
Aku gak akan kasih bayi ini ke kamu.
Dia butuh aku, Mam.
Ini yang terbaik untuk bayi ini.
Biar dia ini nanti diurus sama Haris sama Tanti.
Itu yang terbaik buat Andi.
Andi gak boleh sampai tahu.
Mama udah tahu semuanya.
Adalah bagian dari kebohongan ini.
Kenapa, Pak Dek?
Itu dia, saya kebetulan cari dia.
Iya, ada proyek mendadak gitu yang harus dia tangani.
Pasti ada masalah.
Ya sudah, kita sambil membicarakan bisnis kita.

Kamu gak usah nganterin aku ke depan.
Biar aku aja.
Gimana?
Kau pengen lihat anak kita?
Mau, aku kangen.
Aku ganti pakai video call ya.
Karena selama ini yang perhatian.
Dan memikirkan kebahagiaan aku.
Setelah papa meninggal.
Gak ada lagi orang yang perhatian sama aku, Ri.
Sudah habis tercurah buat Andi.
Aku menjadi orang yang selalu.
Buat Andi dan juga Mama.
Kamu jangan pernah.
Ingat ada aku.
Walaupun kita nggak bisa bersatu.
Aku peduli sama kamu, Riz.
Akan bertumbuh menjadi.
Makasih buat semuanya.
Karena kamu telah menyayangi aku.
Dan itu udah cukup buat aku.
Sudah bisa dibawa.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Anaknya mau dibawa pulang ke mana?
Ya ke rumah lah, Mam.
Ntar kalau Andi tahu gimana?
Aku udah pikirin semua.
Di rumah kita kan banyak kamar.
Kita taruh aja di kamar atas.
Terus kita bayar babysitter.
Lama-lama juga Andi tahu.
Terus mau dibawa ke mana, Mam?
Aku udah 7 bulan loh.
Berjuang untuk bisa bersama dia.
Misahin aku sama anak aku.
Sekarang dia udah lahir.
Kalau sampai Andi tahu.
Tahu, Mam.
Aku udah pikirin semua kok.
Gak apa-apa kalau gitu.
Sekarang kita turun ya.
Mama mau ngurusin.
Tungguin mama di sana ya.
Kenapa berat sekali?
Beban yang harus kamu tanggung.
Kalau mama yang mengalami.
Mama mungkin gak kuat.
Mama, kok ke sini? Mama, mau ngapain?
Mama udah tahu kalau cucu mama hari ini boleh dibawa pulang.
Tumben mama baik sekali.
Lucunya, Mama mau gendong.
Masa neneknya sendiri nggak boleh gendong?
Ya Tuhan, aku benar-benar menyayangi cucuku ini.
Sebenci apa pun aku sama Riri.
Tapi anak ini adalah darah dagingku.
Aku sangat menyayangi dia.
Tampak sangat menyayangi anakku.
Mudah-mudahan Mama tidak lagi membenciku.
Dan bisa menerimaku sebagai menantu.
Aku harus segera membawa pergi anak ini.
Mama mau bawa pergi bayi ini.
Balikin bayi aku itu, bayi aku.
Aku gak akan kasih bayi ini ke kamu.
Dia butuh aku, Mam.
Yang terbaik untuk bayi ini.
Biar dia ini nanti diurus sama Haris sama Tanti.
Itu yang terbaik buat Andi.
Andi gak boleh sampai tahu.
Mama udah tahu semuanya.
Adalah bagian dari kebohongan ini.